Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Mallarangeng mengaku
Partai Demokrat tidak setuju dengan wacana kepala daerah kembali dipilih secara tidak langsung pada pilkada serentak mendatang.
Menurutnya, hal itu hanya akan memberi kesempatan partai berkuasa menentukan nama yang disepakati agar lolos menjadi kepala daerah.
Andi Mallarangeng juga menjelaskan pengalaman era sebelum reformasi itu hanya akan membuat praktik money politics atau politik uang berkembang.
Di kalangan badan legislatif. Ia menyebut tak menutup mata jika ada indikasi politik uang pada proses pilkada langsung.
Meski begitu, menurut Andi, hal itu masih lebih baik jika dibanding money politics terjadi di antara anggota dewan saat menentukan nama pemimpin daerah.
Kalau kita tidak setuju, Pak SBY dulu kan memberikan perpu, membuat perpu untuk membatalkan undang-undang yang dirancang pada waktu itu.
Untuk membuat DPRD dipilih oleh atau kepala daerah.
Nanti kalau ada yang bilang, wah kan sekarang banyak money politik dalam pemilihan kepala daerah ya, tapi yang nerima rakyat.
Kalau ini kepala DPRD yang menerima nanti dia punya money politicsnya.
Ya pindah aja tempatnya, lebih sedikit orang yang menerima.
Kalau rakyat menerima amplop, paling tidak bisa dipakai untuk beli bahan dapur, bahan pokok, dan sebagainya.